Seorang pekerja anak berusia 13 tahun di Makassar.
Tewas di rumah atasannya di Kabupaten Pinrang, Sulawesi Selatan.
Diduga kematian anak di bawah umur ini dianiaya oleh atasan dan rekan kerja.
Saat korban bekerja di sebuah kafe.
Korban FH yang bekerja sebagai pelayan kafe ini.
Diantar oleh atasan serta empat orang rekan kerjanya.
Ke Makassar dalam kondisi meninggal dunia.
Kepada ibu korban, FH disebut meninggal dunia karena terjatuh di kamar mandi.
Keluarga korban merasa janggal karena kondisi tubuh banyak yang memar dan bekas pukulan.
Keluarga kemudian membawa korban ke Rumah Sakit Bayangkara Makassar untuk diotopsi.
Jatuh katanya dari kamar mandi.
Lebam di sini lubang, lecet di sini lubang.
Dengan di sini sama di sini, terus di sini lebam.
Telinganya bengkak, baru keluar darah terus.
Pihak kepolisian dari PPA Polres Pinrang telah memanggil 4 orang sebagai saksi.
Salah satunya yakni pemilik rumah yang merupakan atasan dan rekan kerja korban selama bekerja di kafe.
Terkait saksi-saksi, kami sebut saksi dulu karena penetapan status belum ini.
Sementara di Polres Pinrang, sementara kita minta keterangan semuanya.
Karena sambil menunggu juga hasil pemeriksaan awal dari otopsi jenazah terhadap korban.
Ada berapa saksi yang diperiksa? Berapa saksi?
Sejauh ini sekitar 4 atau 5.